Terima kasih Anda masih bersama kami.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno akan memenuhi panggilan Polda Metro Jaya.
Atas kasus dugaan penggelapan lahan di kawasan Curug, Tangerang Selatan.
Dalam kasus yang terjadi pada tahun 2001 itu,
Sandi diduga melakukan penggelapan lahan senilai 8 miliar rupiah.
Sandiaga direncanakan akan menyambangi Polda Metro Jaya pada siang ini.
Dengan keyakinan saya, hakul yakin bahwa.
Saya tidak pernah terlibat, apalagi merugikan negara.
Tidak ada yang ditutup-tutupi.
Jadi besok perintah beliau untuk kooperatif.
Dan memastikan bahwa membantu tugas pihak kepolisian.
Jadi itu yang dibahas tadi.
Dan kini kami telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Arief Kurniawan di Polda Metro Jaya, Jakarta.
Selamat siang, Arief.
Apakah saat ini
Proses pemeriksaan terhadap Sandiaga Uno sudah dimulai.
Dan apakah Sandiaga Uno sudah terlihat hadir di sana?
Selamat siang, Anissa.
Memang betul sekali pada hari ini.
selasa tiga puluh januari dua ribu delapan belas
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Dijadwalkan untuk diperiksa.
Dalam pemeriksaan lanjutan atas kasus dugaan penggelapan lahan.
Di daerah Curug, Tangerang, Banten.
Dan sampai dengan siang hari ini,
Sandiaga Uno belum terlihat datang ke Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Panggilan dari pihak penyidik itu dijadwalkan pukul 10.
Sandiaga Uno belum terlihat di Polda Metro Jaya.
Dan memang sampai dengan sejauh ini.
Dari pihak Humas Polda Metro Jaya.
Belum memberikan informasi lanjutan.
Jika nanti Sandiaga Uno membatalkan.
Atau tidak bisa hadir pada pemeriksaan pada hari ini.
Dan memang diduga kuat.
Sandiaga akan memenuhi panggilan pihak penyidik.
Pada Selasa siang ini.
Dan dalam pemeriksaan kedua ini,
Pihak penyidik akan menggali.
Lebih lanjut.
Lebih lanjut sampai sejauh mana.
Keterlibatan Sandiaga Uno dalam tuduhan.
Penggelapan lahan seluas 6.000 meter di daerah Curug Tangerang.
Karena memang pada pemeriksaan pertama.
Pada 18 Januari 2018 kemarin.
Sandiaga sudah memberikan keterangan.
Klarifikasi bahwa dalam proses likuidasi.
Atau proses penjualan lahan seluas 6.000 meter tersebut.
Jajaran direksi dari PT Japirex itu semua sudah menyetujui.
Dan dari persetujuan direksi itulah.
Sandiaga mengklaim bahwa itu juga disetujui.
Termasuk oleh Joni Hidayat.
Dan memang dari pihak pelapor Joni Hidayat.
Ini memang diketahui.
Ia adalah salah satu direksi juga di PT Japirex.
Memang Sandiaga Uno ini dilaporkan oleh pihak Joni Hidayat.
Dan laporannya sendiri sampai dengan 3 kali.
Pada awal Januari 2017 sampai dengan bulan Oktober kemarin 2017.
Dan itu tiga laporan itu.
Dari laporan penipuan, penggelapan.
Sampai dengan pencucian uang.
Dan untuk rekan bisnis.
Sesama direksi juga di PT Japirex.
Itu sudah ditetapkan sebagai tersangka pada 19 Oktober 2017 lalu.
Dan sudah ditahan di Polda Metro Jaya pada 16 November 2017.
Dan memang ini menarik jika dilihat.
Andres Cahyadi yang masuk dalam jajaran direksi.
Akhirnya ditetapkan sebagai tersangka.
Sementara Sandiaga Uno ini.
Ia posisinya sebagai komisaris utama.
Dan memang dari hasil pemeriksaan sementara.
Pihak polisi mengatakan Sandiaga turut menyetujui.
Atau menandatangani penjualan 6.000 meter lahan di Curug.
Dan apakah hari ini polisi akan melanjutkan lebih lanjut?
Bagaimanakah peran Sandiaga? Kita masih menunggu.
Karena memang nama Sandiaga ini juga disebut dalam BAP Andreas Cahyadi.
Sementara untuk berkas Andreas Cahyadi sendiri sudah dilimpahkan ke
Kejaksaan.
Dan kita masih menanti apakah nanti Sandiaga Uno akan memberikan keterangan yang berbeda.
Jika dengan tuduhan yang sudah dialamatkan kepadanya.
Baik, kami akan terus tunggu perkembangannya.
Terima kasih Arief Kurniawan atas laporan langsung Anda.